Semua warga antusias memeriahkan Lebaran tingkat kelurahan yang dibuka dengan pawai antar rukun warga.
Status hak Gunung Api Semeru itu waspada.